Gak tahan nih gue.
Nyamar jadi perempuan kampung si Ranti.
Tinggal di rumah gubuk.
Ngurusin laki-laki cacat.
Apalagi yang kamu perbuat?
Ibu pikir siapa?
Ibu habis ganti baju.
Ibu kaget aja.
Ibu pikir bukan kamu.
Lia mau berangkat kerja.
Ibu suapin Papa ya.
Makanannya udah Lia siapin kok.
Ngurusin laki-laki cacat itu lagi.
Dipikir aku suster apa?
Kan emang udah tugas ibu kan.
Lia berangkat kerja dulu ya sekarang ya.
Jadi cepat sembuh.
Gini aja lama banget sih.
Gimana mau sembuh?
makan aja susah
Ayo.
Cepetan, ah.
Aja.
bersama orang sakit
Kasih makan. Ah! Mangap! Masa mesti
Bagus gua kasih makan.
Ada apa dengan kamu, Ran?
Kenapa kamu jadi berubah begini?
Cuman gue bahagia kok.
Soalnya kan semuanya pada ngumpul.
Lagian rumah kontrakannya nggak jauh dari sini.
Tuh, di perkampungan kumuh situ.
Kak John apa kabar?
Mer, kalau misalkan gue suruh pilih sih.
Gue juga udah gak betah tinggal di rumah.
tuh gue mau ke rumah
Untung aku ngikutin kamu, Juan.
Dan ternyata dugaanku benar.
Kamu nemuin Mercy.
Pak, Rumah Sakit Jakarta Pusat ya.
pak orangnya udah berjalan pilih
Ya Allah, tolong sembuhkan Eyang.
Gimana pun juga, Eyang yang selalu jaga aku dari kecil.
Sembuhkan dia ya Allah.
Gak tahan nih gue.
Nyamar jadi perempuan kampung si Ranti.
Tinggal di rumah gubuk.
Ngurusin laki-laki cacat. Heh.
Apalagi yang kamu perbuat?
Apa yang aku lakukan sama sekali bukan urusan kamu, kakek tua.
Kamu sungguh keterlaluan.
Dari dulu tidak kapok terus berbuat kejahatan.
Kamu pikir kamu akan terus selamat dengan cara begitu?
Tadi kan aku sudah bilang, kakek tua.
Apa yang aku lakukan sama sekali bukan urusan kamu.
Dari dulu kamu tidak pernah berubah.
Ingin tahu aja urusan orang lain.
Kekalahan selalu di balik kejahatan.
Kemenangan akan selalu berada di balik kebaikan.
Terserah mau khotbah apa kek.
Aku tidak takut.
Aku tidak takut.
Kejahatan tidak akan pernah menang.
Kebaikan akan selalu berada di depan.
Kamu akan tuai akibat perbuatan jahatmu itu.
Lang, aku udah lihat kok video kamu itu.
Beneran aku gak nyangka kalau kamu tuh pencipta lagunya. Apalagi kamu ciptain lagu itu.
Buat aku. Makasih ya. Dan aku nyiptain lagu.
makanya kamu menciptakan lagu itu buat aku
Ini.
Karena aku sayang sama kamu.
Tapi kamu gak perlu jawab apa-apa kok.
Karena aku udah berani jujur sama kamu.
Ngungkapin perasaan aku.
Walaupun lewat lagu.
Oh ya, aku mau nengokin papa kamu.
Ku ikhlas untuk bertahan.
Ini tempat tinggal kamu.
Iya, aku tinggal di sini.
Maklum ya, rumah sederhana.
Ya ginilah, tapi nyaman kok.
Nasib kamu belum berubah, Li.
Kamu masih juga tinggal di tempat kumuh.
Kok kamu yang malah mukanya kayak aneh gitu sih?
Emang sih rumahnya itu sederhana, tapi nyaman, strategis kok.
Ibu kamu jadi aneh.
Papa nggak ngerti kenapa.
Ibu kamu seperti orang lain.
Yaudah, Lia suapin lagi ya.
Aku pulang dulu ya.
Ya, hati-hati ya, Lang. Makasih ya tadi udah mau nganterin aku.
Cuma masalah kecil. Aku.
Aku akan kangen sama kamu, Li.
Ya, sekalian pengen tahu rumah kamu di mana sekarang.
Kita kan udah lama gak ketemu.
Yaudah, aku pulang dulu ya.
Jadi Gilang udah pulang?

Udah, makasih.
Ya.
Cepet sembuh ya.
Eyang harus cepat sadar.
kau udah bisa minder modeling apapun anyway
ayo kam sudah punya anggep dan beresan kan